Balap liar itu juga bisa menimbulkan kecelakaan lalu lintas.
Dan bisa menyebabkan orang menjadi celaka.
Dan sampai saat ini pun tidak ada jaminan keselamatan.
Saat saudara melakukan balap liar.
Belum lagi dampak dari balap liar yang sangat beragam.
Dan sifatnya negatif.
Gua gak pernah lupa kejadian setahun lalu.
Ini awal pembalasan dendam gua, Boy.
Yaudah, kita cabut.
Gue bisa manfaatin mereka.
lo yakin kita cabut
Iya, lu bisa, boy.
Tapi si Boy, udah, lu percaya sama gue.
gak ada jerah jerahnya
dalam galapan liar seperti ini
Lu yakin kita cabut? Enggak. Ayo.
Balap liar yang dilakukan di jalan meskipun sepi.
Itu tetap berbahaya.
Karena akan mengganggu ketertiban umum.
Dan kenyamanan masyarakat.
Kamu tahu nggak?
Balap liar itu juga bisa menimbulkan kecelakaan lalu lintas.
Dan bisa menyebabkan orang menjadi celaka.
Dan sampai saat ini pun tidak ada jaminan keselamatan saat saudara melakukan balap liar.
Belum lagi dampak dari balap liar yang sangat beragam.
Dan sifatnya negatif.
Saya sebagai orang tuanya Boy.
Minta maaf atas kesalahan anak saya.
Dia memang selalu buat masalah, Pak.
Saya janji akan mendidik anak saya ini dengan baik, Pak.
Dan dia tidak akan mengulangi kesalahan yang sama.
Tetapi maaf, Pak.
Boy akan tetap kami tilang.
Dan motornya akan kami sita sebagai jaminan. Misi, Pak.
Selalu aja buat masalah.
Papa bolak-balik dipanggil sekolah.
Hanya gara-gara kamu buat keributan.
Sekarang kamu sudah kuliah, Boy.
Masa kamu begini terus?
Apa yang harus Papa lakukan?
Agar kamu tuh bisa berubah.
Kamu merubah sikap hidup kamu.
mas webat atau

tapi jadi apa study
Kamu jangan pernah buat masalah lagi.
Kalau kamu buat masalah lagi dan berurusan dengan polisi.
Bapak tidak akan bantu kamu.
Walau kamu harus masuk penjara.
Kamu itu menjadi anak yang baik.
Dengar Den Boy ditangkap polisi.
Pi, orang keren kayak aku.
Gak akan kenapa-kenapa.
Bibi bisa lihat sendiri kan sekarang?
Aku gak kenapa-napa.
Gak boleh sedih.
Kalau Bibi sedih.
nanti aku ikut sedih
sudah sudah sudah
daripada kau aku mau pergi ke rumah
Udah, udah.
Daripada.
Mendingan sekarang bibi masakin aku makanan yang paling enak.
Mas Boy saya doakan tidak kena apa-apa lagi.
Dan semuanya akan baik-baik saja.
Ya walaupun sebenarnya saya lebih suka kalau Mas Boy itu naik motornya ngebut.
Karena itu keren loh, Mas.
Pokoknya. Jangan nambah masalah lagi, Pak Tatang.
Daripada berantem mendingan.